Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas terkait persiapan menjelang bulan suci Ramadan dan Idul Fitri.
Rapat membahas kesiapan kebutuhan bahan pokok hingga transportasi.
Dihadiri beberapa menteri Kabinet Kerja, rapat terbatas membahas persiapan puasa dan Lebaran di kantor Presiden Kamis siang.
Tiga hal yang disampaikan Presiden untuk fokus dikerjakan dalam momen puasa dan Lebaran tahun ini adalah
Ketersediaan bahan pokok, sarana dan prasarana transportasi, serta masalah keamanan selama Ramadan hingga perayaan Idul Fitri.
Presiden menginginkan masyarakat tidak pusing memikirkan hal-hal itu selama melewati puasa hingga Lebaran.
Saya ingin mengingatkan mengenai ketersediaan pasokan dan stabilitas harga untuk bahan-bahan pokok.
Kemudian Menteri SDM, Pertamina yang berkaitan dengan ketersediaan BBM.
Yang berkaitan dengan persiapan sarana dan prasarana transportasi.
Percepatan untuk pembangunan dan perbaikan jalan.
Dan saya perintahkan kepada Kapolri dibantu TNI dan BIN untuk antisipasi gangguan keamanan dan ketertiban selama bulan Ramadan.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyampaikan pemerintah tengah mengkaji menambah jumlah cuti bersama Hari Raya Idul Fitri.
Keputusan penambahan tanggal cuti bersama Hari Raya Idul Fitri.
Masih dikoordinasikan di tingkat Kementerian Koordinator.
Menhub menyampaikan pihaknya memprediksi adanya penambahan cuti bersama pada tanggal 11 dan 12 Juni.
Atau sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Hal ini dilakukan agar Kemenhub bisa membagi pengaturan arus kendaraan antar kota.
Baik kendaraan pribadi, angkutan umum hingga kendaraan pemasok makanan.
Sementara itu kendaraan berat dipastikan tidak boleh beroperasi di jalur mudik mulai tanggal 28 Mei.
Kita memang memanage.
Di mana saat ini.
Dengan mudik Lebaran itu pada tanggal 15 dan 16.
Cuti bersama.
Diusulkan oleh Kapolri.
Liburnya ditambah tanggal 11 dan 12.
Tetapi sedang akan dibahas di tingkat Menko nanti.
2 hari kejepit ini.
Dan juga manajemen lalu lintasnya.
Hanya dua libur itu agak sulit.